Kebijakan pemerintah yang melonggarkan sejumlah aturan pembatasan pada masa PPKM level 2.
Di antaranya pelonggaran pada transportasi umum seperti pesawat terbang dan kereta api.
Mendapat respon positif dari Majelis Ulama Indonesia.
Ketua Bidang Fatma MUI, Asrorun Ni'am Sholeh bahkan memperbolehkan saf sholat kembali dirapatkan.
Menanggapi hal itu, Kepala Humas Masjid Istiqlal Fatimah Azzahra pada Kamis sore menjelaskan.
Hingga saat ini aturan sholat berjamaah di Istiqlal hanya mengalami perubahan sedikit.
Seiring menurunnya level PPKM di ibu kota menjadi level 2.
Jika biasanya jarak antara jemaah 1 meter, kini berubah menjadi setengah meter.
Sementara untuk kapasitas sholat berjamaah 5 waktu dan sholat Jumat masih belum berubah.
Yakni tidak lebih dari 5.000 anggota jemaah.
Masih seperti yang kemarin, kita masih 3M yang selama ini pemerintah sampaikan.
Kita juga sampaikan pada masyarakat seperti kemarin.
Hanya mungkin perubahannya sedikit aja dengan levelnya kita lebih turun.
Jadi yang biasanya 1 meter ke depan, kiri kanan semeter.
Ke belakang juga sekarang jadi setengah meteran, itu aja.
Sementara itu, imbauan MUI untuk kembali merapatkan saf sholat mendapatkan respons beragam dari jemaah Istiqlal.
Setuju mungkin karena kita juga sudah mulai membiasakan kebiasaan baru.
Sehubungan dengan mungkin nanti akan jadi endemi, Mas.
Dan sepanjang memang jamaah yang masuk pun sudah vaksin dan dalam kondisi sehat.
Di mana ada screening awal di awal sebelum masuk ke masjid.
Kami setuju sih.
Pengelola Masjid Istiqlal juga mengimbau masyarakat yang akan menjalankan sholat berjamaah.
Maupun sholat Jumat di Masjid Istiqlal untuk tetap menerapkan prokes dan membawa perlengkapan sholat sendiri.
Rizky Hitiar Yahya, Jakarta.